Memasarkan produk mereka dengan cara menandai postingan produk dengan akun Ganjar_Pranowo dan #LapakGanjar. Cara tersebut diharapkan mempermudah calon pembeli untuk menemukan produk yang mereka inginkan. Selain itu, gerakan tersebut juga diharapkan dapat mendongkrak penjualan usaha kecil mikro menengah yang sempat terpukul akibat pandemi COVID-19. Ya, sebenarnya inspirasinya gini, oh ternyata jualan online itu tidak sulit. Tinggal sekarang platform yang memungkinkan, platform yang paling gampang yang mana. Tentu saya berbeda lah dengan mereka yang sudah menjadi marketplace bagus gitu ya, itu beda. Tapi saya mencoba mendorong, oh ternyata secara pribadi bisa kok. Terus saya bayangkan, kalau akun dengan follower-follower besar semua membantu UMKM kan keren, Mas.
Artis juga jualan lapaknya dia sendiri pakai namanya dengan follower luar biasa.
Lambe Turah umpama juga bisa membuat lapak-lapak untuk UMKM.
Wah, UMKM kita kan bisa terbantu gitu.
Ini adalah produk milik Pipit Samgautama.
Penjual topping makanan berupa bawang dan teri goreng ini.
Mengaku setelah menandai atau men-tag produk jualannya dengan lapak Ganjar.
Ya, saya pernah mengikuti Tek Lapak Ganjar dan dampaknya sangat ini ya, sangat luar biasa gitu.
Artinya sangat membantu kami gitu.
Orderan ya, terutama penjualan dan harapan-harapan kami itu.
UMKM menjadi salah satu sektor terdampak akibat pandemi COVID-19.
Memanfaatkan jejaring di berbagai platform media sosial menjadi salah satu jurus jitu bagi UMKM.
Untuk tetap bisa bertahan di tengah pandemi seperti sekarang ini.
Rio Abadi, Kurnia Yuniarwan, Semarang, Jawa Tengah.